Ini juga sama, ngeliatnya ke bawah, pegel juga. Nah kan? Agak ke bawah gitu maksudnya.
Gimana? Aman? Ki? Oh, ya Mas. Ya Mas, aman banget kalau kayak gini Mas. Yes. Aman ya. Iya. Ya, jadi satu lagi Ki mau nanya. Ada nggak?
Sih mungkin. Rumah sakit. Ya ampun, kasihan banget Reina.
Tapi aku nggak tahu sih ya, Mas. Ya aku bukan belain bos sendiri, cuman kok kayaknya nggak.
Mungkin ya kalau kue ini dari keluarganya Pak Nino. Karena aku tahu Pak Nino tuh sayang banget sama
Reina, jadi nggak mungkin dia sengaja mau ngeracunin Reina. Iya, itu dia. Itu yang bikin saya bingung.
Jujur ya, sebenarnya aku mau ke apartemen kamu, Mas. Apartemen saya? Iya. Aku mau minta maaf. Aku baru
Tahu ternyata Kak Angga ngancem-ngancem kamu. Aduh, maaf ya, Kak Angga tuh emang nyebelin deh orangnya.
emang kayak gitu selalu udah usah di dengerin ya udah ngusir dipikirin juga saya gak tersinggung
Ya saya tahulah karakter Pak Angga seperti apa.
Dia bisa kayak gitu karena dia mau lindungin adik perempuannya.
Serius nih kamu gak marah?
Enggak lah, serius.
Hubungan saya sama Pak Angga juga baik baik aja.
Malah dia juga pernah nolongin saya.
Ya udah kalau kayak gitu, aku jadi lega dengernya.
Bos ngasih satu kesempatan lagi.
Kalau lo gagal lagi, lo bakal menyesal.
Pak Uya, gerbangnya tolong dibuka ya.
Soalnya Al minta saya untuk datang ke sini.
Berhubung belakangan ini situasi lagi kurang membaik.
Apa boleh masuk?
iya enggak apa apa
Oh iya, suruh masuk.
Saya yang suruh Angga datang ke rumah.
Baik, Pak Bos.
Pak Bos bilang boleh masuk.
Iya.
Pak Angga, Mbak Michelle, silahkan langsung aja ke ruang tengah.
Anak luwak di pohon waru.
Buah palem dibelah dua.
Eh, paling enak pengantin baru.
Siang malam selalu bahagia.
Uya.
Tante yang tenang ya.
Maaf loh, ini tante jadi merepotkan kalian.
Enggak sama sekali kok, Tante.
Tenang aja, Tante.
Semuanya bakal baik-baik aja.
Al juga minta saya datang ke sini untuk ngecek CCTV.
Ya, siapa tahu ada informasi yang bisa didapat.
Mau cek CCTV.
Kalau gitu sebentar, sebentar.
Bisa ke ruang tamu sekarang?
Sekali jadi ngerepotin kalian.
Tante bener-bener khawatir.
Enggak lah, Tante.
Al udah seperti saudara saya sendiri.
Saya udah anggap seperti ibu saya.
Aduh, kamu anak-anak tante.
Ya udah nanti pokoknya.
Kamu tolong anterin Angga ke ruang kerjanya Al untuk cek CCTV.
Ayo Mas Jerapah ikut Kiki.
Tante pokoknya nggak boleh stres ya.
Aku janji aku bakal jagain tante.
Bener-bener tante gak habis pikir, Michi.
Thank you once again ya.
Ya, sama-sama, Tante.
Kira-kira beberapa hari yang kemarin ini, beberapa minggu ini ada yang mencurigakan nggak sih?
Ada nggak sih orang yang mengintai rumah sini?
Mungkin mengawasi gitu.
Yang gerak-geriknya sangat mencurigakan.
Kayaknya sih nggak ada ya, Mas.
Iya, kayaknya ndak ada deh, Mas Angga.
Yakin nggak ada?
Kalau nggak mungkin ada orang yang datang ke rumah ini.
Cari tahu mengenai keluarga Alfahri.
Kalau Kiki ngerasa sih.
Nggak ada juga ya, Mas Angga.
Ya atau mungkin.
Ah, Mas, bentar, bentar, bentar.
Kalau ngomong agak nundukan dikit.
Ini dari tadi Kiki ngedang kayak gini.
Pegel juga lehernya Kiki, Mas.
Ya ini juga sama.
Ngeliatnya ke bawah.
Agak ke bawah gitu maksudnya.
Aman banget kalau kayak gini, Mas. Yes. Iya.
Ada nggak sih mungkin orang yang pura-pura sok baik banget?
Terus tiba-tiba datang ke rumah.

Terus tanya-tanya mengenai Al.
Kalau nggak Tante Rosa.
Kalau ke Kiki sih nggak ada ya, Mas.
Cuma Kiki nggak tahu juga kalau ke yang lain.
Misal ke Uya atau Mbak Mirna.
Mas Angga, ini ruang kerjanya Mas Al.
Tapi Kiki bukain dulu ya, soalnya pintunya.
Boleh, kuncinya mana ada bawa?
Bentar ya.
Udah boleh berdiri.
Iya boleh. Bisa, bisa.
Ngeliatnya ke atas.
Oke, boleh saya izin masuk ya?
Berarti serius banget dong ini urusannya.
Kalau sampai Mas Jerapa ikut tangan menangani.
Mencari jalan keluarnya.
Semoga cepat beres deh.
Kamu udah kabarin mama belum dengan kondisi Rina?
Astagfirullah.
ini buat mami cik
makasih ya cik
Bentar, bentar.
Oh, telepon dari Al.
Alhamdulillah Rena selamat, Ma.
Ya Allah, alhamdulillah Rena selamat.
Aduh, Mama senang sekali dengarnya ya Allah.
Sekarang kondisi Rena lagi ditangani sama dokter.
Aku sama Andin masih nunggu di sini.
Yang penting Rena selamat ya, Ma.
Pokoknya kamu tetap kabarin mama ya.
Apa pun perkembangannya, oke?
Gimana di rumah?
Mama aman, ada yang ganggu mama?
Ya, mama baik-baik aja.
Ini kebetulan ada Michi sama Angga di sini.
Angga lagi mau cek CCTV di ruangan kerja kamu.
Aku sama Andin masih nunggu Rena di rumah sakit dulu ya, Ma.
Kalau ada apa-apa kabarin ya.
Insya Allah di rumah ada Angga, mudah-mudahan semuanya aman.
Dan ini yang terpenting, kamu sama Andin jaga kesehatan ya.
Jangan sampai terlalu capek, apalagi Andin kan lagi hamil.
Mama takut terjadi apa-apa sama dia, ya.
Iya, Ma. Udah dulu ya, Ma.
Oh, Rena selamat, alhamdulillah.
Syukurlah tante kalau gitu.
Kiki seneng dengernya, Bu.
Kiki ke belakang ya Bu ya.
Oh iya, benar-benar.
Alhamdulillah, Tante, Rena selamat.
Aduh, semoga Rena selamat.
Terus semua ini.
Dalang di belakang ini semua terungkap ya.
Amin. Semoga Tante ya.
Masih ditangani dokter.
Alhamdulillah sudah membaik.
Dan kalau memang kondisi Rena stabil.
Sudah bisa dipindahkan ke kamar rawat.
Syukurlah kalau kayak gitu.
Kalian kok bisa datang barengan?
Tadi pas jalan ke sini.
Taksi saya kena ranjau paku, Pak.
Makanya saya terpaksa untuk turun mencari kendaraan lain.
Saya ketemu sama Catherine.
Jadi saya ikut sama taksinya Catherine.
Kok aneh ya?
Kebetulan sekali taksinya Randy kena ranjau paku ketika waktu mau ke sini.
Apa hal ini memang disengaja?
nyata gitu jhd
masa yang baik
saya pikirnya halloween the new year plans rasanya sepertinya